Kemajuan kamera ponsel saat ini diakui kalangan awam hingga fotografer profesional.
Berbagai fitur canggih yang biasanya hanya tersedia di aplikasi ataupun kamera profesional seperti SLR.
Kini tersedia melalui kamera handphone.
Simak pendapat Tirto Andayanto, salah satu fotografer profesional Indonesia yang menggeluti fotografi ponsel.
Nah, kalau dari sisi fotografinya, beberapa kamera yang baru sekarang itu ada fase manual dan auto.
Nah, itu untuk orang-orang yang sok-sokan fotografi, itu biasanya settingnya di manual tuh. Ya.
Pakai handphone manual itu sebetulnya jauh lebih repot.
Nah, set di auto pasti bagus.
Tinggal beberapa perbedaan yang terutama pada saat kita memotret dengan cahaya yang kuat.
Nah itu di situ baru kelihatan kualitas kamera dari handphone-handphone itu.
Secara teknis sudah sama.
Nah, sekarang kita udah punya dua series terbaru yang lagi hype.
Yang satunya keluaran dari Samsung, yang satunya keluaran dari iPhone. iPhone. Oke, wah nih. Ya, emang
Jagoan nih dua-duanya nih, kata orang gitu.
Kita langsung coba fitur aja ya, Pak.
Kali ini tim kami akan membandingkan.
Fitur kamera yang ada di Samsung Galaxy S9 dan iPhone X.
Tes pertama yang kami coba adalah foto dengan kontras tinggi. Sip.
Ya, kita lihat ya.
Tadi saya motret objek yang sama, gedung di atas.
Kesulitan motret gedung di atas adalah cahaya di atas itu kuat sekali kan.
Kalau kameranya nggak bagus kualitasnya, langsung dia akan ngeblok.
Karena yang diukur yang paling terang.
Nah, ini di Samsung.
Saya white balance-nya ini agak kekuning-kuningan.
Ya, ini kalau ini putih ini. Ya.
Nah, untuk tahu gambar warna yang bagus, lihat.
Kita ada dominan warna putih nggak di sini?
Kalau langitnya sudah kelihatan putih, berarti warna yang lain sudah sempurna.
Selanjutnya, mencoba fitur bokeh.
Ini iPhone bokehnya bagus.
Samsung, kelebihannya bokehnya bisa kita setting.
Jadi kita bisa atur ketajaman belakang itu sejauh mana gitu.
Nah, itu fungsi dari dua lensa ini.
Jadi kalau mau dapat bokeh, iPhone dapat bagus.
Tapi Samsung Ya, bisa di kebokehannya itu bisa diatur. nggak bisa manual begitu.
Terakhir, kami akan mencoba kemampuan low light kedua smartphone terbaru dari Apple dan Samsung ini.
Nah, di sini.
Dia ngukurnya semuanya.
Jadi dapat terutama cahaya yang di jendela.
Tidak wash out, tidak over.
Kalau ini jendelanya bagus, yang lainnya jadi gelap.
Ini kita sama-sama settingnya di auto.
Kita komparasinya dia set auto, ini juga auto.
Samsung Galaxy S9 maupun iPhone X tentu memiliki keunggulan masing-masing.
Pemenang utama sangatlah relatif berbagai faktor seperti harga.
Desain, dan fitur menjadi pertimbangan bagi masyarakat.
Kini pilihan ada di tangan Anda.